Suasana duka menyelimuti keluarga ulama kondang Buya Arrazy Hasyim dan sang istri Eli Ermawati Rabu siang.
Keduanya tak kuasa melepas kepergian buah hatinya, Husaim Syahwali Arazi, menuju pemakaman umum Desa Palang.
Yang berjarak sekitar 1 km dari rumah duka dengan diiringi ratusan kerabat dan warga sekitar.
Husain meninggal dunia di rumah kakek neneknya, Desa Palang, Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban.
Bocah berusia 3 tahun itu sengaja ikut kedua orang tuanya yang roadshow mengisi ceramah agama di sejumlah wilayah Kabupaten Tuban.
Korban diduga tertembak senjata api milik anggota kepolisian berinisial M yang ikut mengawal Buya Arrazy Roadshow.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Kasat Reskrim Polres Tuban AKPM Gana.
Menuturkan, insiden terjadi saat petugas pemilik senpi sedang salat di masjid. Senjata api itu
Tersebut sudah disimpan di tempat yang aman dan dalam.
Nyawanya tak bisa terselamatkan.
AKBP Darman Kapolres Tuban menyebut.
Peristiwa naas yang terjadi Rabu siang sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat itu.
Adalah murni kecelakaan dan tidak ada unsur kesengajaan.
Ini murni karena ya kecelakaan, tidak ada unsur kesengajaan.
Kemudian kecelakaan itu terindikasi adanya letusan senjata.
Kemudian kami sudah berkoordinasi untuk saudara M ini nanti akan ditindaklanjuti oleh satuan di mana dia bertugas.
Polres Tuban telah melakukan pemeriksaan berkaitan dengan insiden ini.
Namun, keluarga Buya mengaku ikhlas dan menganggap peristiwa ini sebagai musibah.
Sehingga kasus tak dilanjutkan secara hukum.
Sementara M beserta senjata api miliknya telah diamankan ke Mapolres Tuban.
Dan akan ditindaklanjuti oleh.
Satuan kerja yang bersangkutan, yakni Mabes Polri.
Buya Arrazy Hasyim sendiri adalah seorang ulama, mubalik,
Sekaligus pengasuh lembaga tasawuf di Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Dian Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.